Libur akhir tahun, kawasan wisata Kawah Gunung Papandayan, Garut, Jawa Barat diserbu pengunjung.
Dan kenaikan jumlah wisatawan mencapai 2 kali lipat dibanding hari biasa.
Senin siang, wisatawan mulai memadati kawasan wisata Kawah Gunung Papandayan, Garut, Jawa Barat.
Selain wisatawan lokal, banyak pula wisatawan mancanegara.
Pada libur akhir tahun 2018 ini, pengelola mencatat kenaikan jumlah pengunjung hingga 1.200 jiwa.
Kalau dominasi pengunjung memang tetap dari Jabodetabek.
Karena memang mereka pun kalau kami survei, mereka baru mengetahui potensi Gunung Alam Papandayan.
Tetapi tidak juga menutup pengunjung-pengunjung yang datang dari sekitar Garut sekitarnya.
Kawasan wisata Kawah Gunung Papandayan menawarkan panorama pegunungan kapur yang khas.
Serta udara yang sejuk.
Selain itu, pengunjung juga bisa menikmati keindahan bunga edelweiss yang tumbuh subur di lokasi ini.
Jadi 6 mobil kita konvoi gitu.
Ada yang dari Jakarta.
Suasananya di sini gimana, Bu, menurut Ibu?
Gimana ya? Enak banget, sejuk, terus nyaman gitu.
Setelah lelah jalan-jalan, pengunjung bisa menikmati pemandian air panas alami.
Selain menghangatkan tubuh, banyak pengunjung yang percaya kolam air panas ini bisa menyembuhkan penyakit kulit dan rematik atau radang sendi.
Untuk dapat menikmati keindahan alam di Kawah Papandayan ini,
Pengunjung cukup membayar tiket masuk sebesar Rp30.000 per orang.
Sudah termasuk biaya parkir kendaraan dan asuransi kecelakaan.
Deden Rahadian, Garut.